Beliau menyampaikan ini apa filsafah hidup.

Enggak ya, beliau menyampaikan ini apa filsafah hidup.
Kemudian sharing cerita beliau itu bagaimana keliling Indonesia, ke Papua, ke Kalimantan, ke Maluku.
Kemudian lebih banyak menceritakan inilah.
Pelajaran hidup, filsafah hidup yang di-sharing ke saya.
Tapi sempat kamu ketemu sama Pak Arsjad nggak sih, Pak? Sama
Tadi soalnya Pak Bamsoet sempat bilang katanya Pak Rosan sudah bertemu dengan Pak Arsjad.
Datang ke rumah, terus kan emang di rumah saya tadi ada inilah apa namanya, halal bihalal datang.
Kan emang Pak Arsyad teman lama.
Dan sama saya selama ini juga selalu kontak-kontakan.
Jadi ya kan silaturahim di dalam akhir dari bulan suci ini.
Kan kita memang harus silaturahim selalu dijaga dengan siapa pun.
Yang penting untuk kepentingan persatuan bangsa ini kan harus kita jalankan ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.